Geuning. Dibakar we atuh Ki Aman. Atuh sama bulunya meureun. Atuh dikucit heula. Geus teu kuat lapar yeuh.
Anak kecil.
Nah, ini dia nih cari-cari.
Itu kelinci Nyai mau dibawa ke mana?
Mau dibawa jalan-jalan.
Kalau dibawa jalan-jalan mah atuh.
Ayo dibuat jalan.
Ibunda pasti sangat merindukan Rai Kian Santang.
Rai Kian Santang adalah putra yang sangat disayangi ibunda.
Tidak ada anak saya yang seperti itu.
Ibunda menyayangi anak-anaknya.
Sama besarnya, Rai.
Rai Kian Santang adalah anak yang paling bungsu.
Yang paling dekat dengan
Semoga Rai Kian Santang segera ditemukan.
Dan Rai akan segera bertemu kepada ibunda.
tanda selalu ada di dalam ini
Kamu tidak mungkin terus-menerus kabur dariku, Kian Santang.
Ayo guru, kita pergi dari sini, Guru.
Biar aku saja yang menghadapi guru.
Nimas, bawa guru pergi.
Kau.
Aku
Terus kenapa kalian masih di sini?
Kian Santang, sampai kapan kau masih mau lari dari
Selasi ikutan sedih.
Ibu sedang memikirkan.
Sendirian mencari.
Ibu sangat merindukannya.
Sama kita sate ya. Yuk, kiaman. Yuk. Inci. Inci. Duh.
Bakar we atuh Ki Aman.
Atuh sama bulunya meureun.
Geus teu kuat lapar yeuh.
Eh, anak kecil.
Nah, ini dia nih cari-cari.
Itu kelinci Nyai mau dibawa ke mana?
Mau dibawa jalan-jalan.
Kalau dibawa jalan-jalan.
Jalan ulah kelinci. Aduh, ngajak kieu geuning.